Keributan direlai sama warga, yang merelainya tersebut ya kena pukul.
Kronologis kejadian semalam itu ya malam Senin ya.
Sekira pukul 21 ada rekan-rekan umat Kristiani yang sedang mengadakan doa.
Rosario ya. Akhirnya sudah diingatkan sama tokoh sekitar, sama RT untuk bubar.
Gitu ya, karena sudah malam gitu. Ternyata belum bubar juga, akhirnya timbul tuh.
Sedikit kegaduhan sehingga ada keributan.
Keributan direlai sama warga, yang merelainya tersebut ya kena pukul.
Kami dari Polres Tangerang Selatan menerima laporan diduga pengeroyokan atau
Penganiayaan yang dilaporkan di Polres.
Tangerang Selatan. Kami dari Polres Tangerang
Penganiayaan yang dilaporkan tadi.
Agar terang dengan kasus tersebut.
Seluruhnya setelah press release besok.
Akan disampaikan secara gamblang seluruhnya.
Masih dalam pendalaman, nanti kita sampaikan besok.
Secara seluruhnya dalam press release kita besok.
Baik, tadi kita sudah dengan
Dengan FKUB, tadi juga dengan
Juga dengan FKUB, dengan tokoh.
Masyarakat dari masing-masing Indonesia Timur.
Pada prinsipnya semua menyerahkan.
Dengan proses hukum ini kepada kepolisian.